Petugas Dinas Bina Marga Provinsi DKI Jakarta mulai merapikan sejumlah pembatas jalan yang dirusak oleh peserta aksi unjuk rasa pada Jumat pagi.
Masih banyaknya sisa gas air mata membuat petugas kesulitan merapikan pembatas jalan di seluruh wilayah Jakarta Pusat.
Jumat pagi, petugas Dinas Bina Marga DKI Jakarta merapikan sejumlah pembatas jalan yang rusak akibat aksi unjuk rasa Kamis kemarin.
Masih banyak sisa gas air mata di lokasi, sehingga petugas kesulitan merapikan pembatas jalan di seluruh wilayah Jakarta Pusat.
Dari semalam kita sudah bergerak di Jalan Sudirman Thamrin, Pak. Jadi kita ada 5 tim semua bergerak semua, dibantu dengan kecamatan.
Kendalanya ya karena bekas itu aja Pak, gas air mata agak perih, jadi agak terkendala juga sih Pak.
Hingga Jumat siang, sisa-sisa gas air mata masih mengganggu aktivitas para pengguna jalan.
Seperti di sepanjang Jalan MH Thamrin menuju Harmoni Jakarta Pusat. Sejumlah pengendara mengeluhkan perihnya mata saat melintas di jalan tersebut.
Tidak hanya pengendara, hal yang sama dikeluhkan oleh para pejalan kaki.
pada jumat siang sisa sisa gas air mata masih mengganggu aktivitas para pengguna jalan tersebut
Sementara itu, beberapa fasilitas umum dan transportasi umum yang terkena dampak aksi juga mulai beroperasi.
Salah satunya halte bus Transjakarta Petojo.
Kendati rusak, halte tersebut tetap beroperasi melayani penumpang dengan rute Harmoni Lebak Bulus.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.